Presiden Joko Widodo menginstruksikan tiga poin utama prioritas kerja pemerintah dalam menghadapi pandemi global COVID-19.
Kepala negara juga meminta pihak terkait memberikan stimulus perekonomian bagi sektor dunia usaha yang terdampak virus corona.
Ini disampaikan Presiden Jokowi saat memimpin rapat terbatas dengan pembahasan topik kebijakan moneter dan fiskal menghadapi dampak ekonomi pandemi COVID-19. Tidak prioritas, saya minta dipangkas.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Jumat pagi.
Melalui ratas itu, Kepala Negara instruksikan adanya relokasi belanja APBN dan APBD untuk tiga hal utama yang menjadi fokus saat ini.
Pertama, bidang kesehatan untuk pengendalian COVID-19.
Kedua, bidang social safety net.
Dan ketiga, meminta Otoritas Jasa Keuangan OJK menyiapkan kebijakan stimulus ekonomi bagi kelompok terdampak.
Seperti UMKM dan sektor informal agar produksi terus berjalan dan menghindari PHK.
Presiden Jokowi juga memerintahkan memangkas rencana belanja APBN.
Dan APBD yang tidak prioritas bagi seluruh pejabat pemerintah.
Mulai dari kementerian hingga kepala pemerintahan di daerah.
Ratas ini dilangsungkan melalui video conference yang diikuti Wakil Presiden Maruf Amin.
Dan sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Di antaranya Menteri Keuangan Sri Mulyani, Menteri BUMN Erick Thohir,
Dan Menteri Perekonomian Airlangga Hartarto.
Saya perintahkan kepada semua menteri.
Pemerintah daerah untuk memangkas rencana belanja APBN maupun APBD yang tidak prioritas.
Anggaran-anggaran perjalanan dinas, belanja rapat-rapat, pembelian barang-barang yang tidak prioritas.
Saya juga minta pada OJK untuk lebih fokus pada kebijakan stimulus ekonomi yang memberikan
Kemudahan dan keringanan bagi kelompok kelompok terdampak, khususnya UMKM dan sektor informal.